3 tiap Jumat eksklusif di GTV.
Astaga, ini ibu kok mirip banget ya sama Mita.
Cara nangisnya juga sama.
Masa dua orang yang beda umurnya gue sama-samain?
Bu, Ibu tenang aja, Bu, ya.
Sekarang Bapak saya bawa ke rumah sakit.
Dan dia pasti telat datang kantor karena sedang cari informasi mengenai Mita.
Mana karyawan baru itu?
Jam segini belum juga masuk kantor.
Karyawan seperti itu yang menurut kamu potensial dan harus dibela?
Gimana kalau dia penipu atau mata-mata dari rival bisnis kita?
Kakak udah bilang.
Kalau data-data karyawan itu.
Adalah prosedur yang paling utama yang tidak boleh disepelekan.
Di, tenang, Di.
Kakak kamu tuh lagi emosi banget.
Tapi maksud dia tuh baik kok.
Dan kayaknya nggak ada salahnya.
Kalau kamu hati-hati seperti yang kakak kamu bilang.
Begitu Juli datang,
Aku akan minta data dia selengkapnya, ya.
Yakin kamu dia akan datang ke sini?
Apa dia pernah pinjam uang sama kamu?
Saya benar-benar butuh banget.
Terserah Bapak nanti kalau mau suruh saya kerja lembur sampai malam.
Sabtu Minggu masuk, terserah.
Tapi yang penting saya harus dapat uang itu hari ini juga.
Nah, itu dia masalahnya, Pak.
Pak Hendra nggak mau ngasih informasi lagi kalau misalnya nggak dikasih duit.
Pak Hendra itu minta.
kamu jangan heran ya
Kalau nanti ternyata ada data-data perusahaan kita yang sudah disambar sama dia.
Ini semua emang kecerobohan aku ya.
Dan aku akan tanggung jawab.
Dan kakak tenang aja.
Julie itu bukan tipe cewek yang akan menghancurkan perusahaan.
Dan lagi pula dia nggak minjem apa-apa sama aku.
Wah, gawat kalau sampai Kak Diandra tahu.
Kalau Juli gue sewa untuk cari tahu soal Mita.
Siapa dia, Mil?
Dia itu bukan siapa-siapa, Kak.
Tolong kamu ceritain ke Milo apa yang sudah kamu lihat di kantor polisi.
Mil, Juli itu adalah orang yang kabur dari rumahnya.
Dan sekarang ini dia lagi dicari sama keluarganya.
Atau mungkin sama orang yang udah ditipunya kali.
Aku tuh yakin banget karena aku lihat sendiri foto dia di kantor polisi.
Mil, Juli ini adalah penipu.
Dan dia bukan perempuan baik-baik, Mil.
Daripada kita semua pusing.
Mendingan kita sekarang tunggu Juli.
Datang.
Dan kita akan minta data dia secara lengkap, oke?
Dan sekarang aku harus cabut karena ada meeting.
Udah telat ya.
Kayaknya ada yang ditutupin deh sama Milo.
Dan kita harus terus cari tahu itu apa.
Bagus. Dengan

Udah nggak marah.
Sama kamu, Juli.
Bapak! Bapak! Bapak kenapa?
Pak. Aduh.
pak pak pak
ada apa ini
Pak, tolong.
pak pak pak
Saya kena serangan jantung, Pak. Tolong! Tolong angkat dong, Pak!
ibu ibu yang tenang ibu ya
Tenang, Bu, ya.
Astaga, ini ibu kok mirip banget ya sama Mita.
Masa dua orang yang beda umurnya gue sama-samain?
Bu, Ibu tenang aja, Bu, ya.
Sekarang Bapak saya bawa ke rumah sakit.
Aku terpaksa harus menitip.
Yang namanya sesuai dengan kalian berdua.
Aku akan menebusnya kembali demi Vino.
Jangan sampai dia kenapa-napa lagi ya Allah.
Ibu yang sabar, Bu.
Ibu yang kuat.
Setahu saya dokter sini cukup bagus.
Yang penting kita ikhtiar.
Selebih serahin sama Allah ya, Bu.
Terima kasih, Nak.
Ibu merasa sangat beruntung.
Ketemu orang sebaik kamu.
Ibu nggak tahu.
Kenapa ibu dapat
Cobaan bertubi-tubi seperti

gak tahu kemana
Tahu ke mana. Dan sekarang suami ibu kena serangan jantung.
Ibu nggak tahu.
Ibu harus gimana lagi?
Allah pasti akan menolong orang yang tabah dan tawakal.
Saya hanya bisa bantu doa untuk suami ibu.
Karena masih ada keperluan lain. Ya, silakan, Nak.
Untuk semuanya. Mudah-mudahan kebaikan kamu Allah yang membalas.
Begini, Bu, kondisi anak ibu sudah
Membaik. Dan hasil laboratoriumnya juga sudah bagus.
Nanti sore ibu sudah boleh.
Rumah sakit ini.
Tapi ada satu saran buat Ibu.
Agar ibu lebih memperhatikan anak ibu ini supaya tidak terjadi seperti kemarin.
Sebab bila terjadi seperti kemarin, maka kondisinya akan lebih parah, Bu.
Iya dok, saya janji akan lebih perhatian sama dia.
Kalau emang ibu ingin keluar hari ini, sebaiknya menyelesaikan dulu administrasinya ya.
Kalau begitu kita permisi dulu.
Vino udah boleh pulang hari ini.
Syukur deh kalau gitu.
Yaudah, sekarang kita urus administrasinya.
habis itu aku antar kamu pulang ya
Rumah kamu di mana?
Aku nggak punya tempat tinggal, Nuh.
Aku nggak tahu mesti ke mana sekarang.
Kalau soal tempat tinggal jangan dipikirin ya.
Aku ada tempat kok, dan kamu bisa sewa itu.
Orang. Dan kayaknya.
Kamu. Kasihan deh.
Kena serangan jantung.
Lagi anaknya juga baru kabur dari rumah.
Kalau nggak salah namanya itu Bu Murni, ya Bu Murni.